Ya, tidak hanya di Indonesia memiliki hidangan khas Lebaran, di beberapa negara lainnya ternyata juga memiliki sajian yang paling ditunggu saat Idul Fitri.
Lalu kemudian apa saja menu khas Lebaran di negara lain? Nah, kita simak liputannya berikut ini.
Ada beragam hidangan khas Lebaran di Tanah Suci umat Muslim Arab Saudi.
Salah satu tradisi Lebaran Arab Saudi adalah menyantap daging domba.
Menariknya, bukan hanya daging domba saja, tetapi seluruh organ domba pun ikut dimasak dengan tomat dan juga berbagai rempah.
Hidangan wajib Lebaran di Arab Saudi ini dinamakan kebda.
Beralih ke Turki, negara Eropa dengan penduduk mayoritas Muslim.
Idul Fitri di Turki identik dengan Seker Bayram atau Festival Gula.
Ini menjadi momen yang paling ditunggu anak-anak di Turki karena pada saat itu mereka akan berkeliling rumah-rumah untuk bersilaturahmi dan juga mendapatkan banyak permen dan coklat.
Sementara itu di Afrika Barat, sajian khas Idul Fitri adalah cibujan.
Ini adalah makanan tradisional Senegal yang merupakan masakan dari bahan nasi, ikan, serta makanan laut lainnya dan juga sayuran khas Afrika.
Hidangan ini biasanya akan disantap bersama keluarga setelah salat Id.
Kita ke Fiji, meski negara ini dihuni penduduk mayoritas non-muslim, ada saja tradisi unik yang dihadirkan setiap Lebaran.
Makanan khas yang disajikan di hari raya ini biasanya adalah samai.
Makanan dari bihun manis yang dicampur susu hangat.
Tak jarang warga muslim di Fiji juga menyertakan hidangan samosa, kari ayam, dan daging sapi.